Tante Susan. Temuin dia dulu. Iya. Misi ya. Ya. Anissa. Bu Dina. Tante tidak menyangka kamu juga datang.
Aku juga diundang sama Kevin.
Kevin benar mengundang kamu.
Kalau Kevin nggak mengundang kamu, itu yang salah.
Tante senang sekali kamu datang.
Kamu cantik sekali.
Pemirsa, kali ini Winda sekarang sudah berada di Jakarta Selatan.
Dan sekarang ini Winda sedang mencari penggemar Evita, presenter Jalinan Cinta yang ingin berkomentar tentang Evita.
mbak batik kenal dong dengan evita presenter jalanan cinta
oh kenal banget

menurut mbak batik
duh maafin mbak
Seperti apa ya? Menurut Mbak sendiri bagaimana nih, Bu, tentang Evita? Duh, maaf ya, Mbak. Perempuan cacat seperti Evita itu udah nggak layak untuk digemari.
Jadi kita bukan penggemarnya lagi. Oke, kalau tadi.
Mereka nggak ikut prihatin apa dengan keadaan Evita?
Semua gara-gara lo nih.
Gara-gara lu sekarang Evita jadi seperti ini.
Gimana caranya nangkep dia?
Ada di
Bener-bener beruntung deh.
Karena di acara ini, Kevin bakal nunjukin seberapa besar cinta dia ke
dia baik banget ya
Gimana?
Dia baik banget ya. Dia benar-benar memperlakukan kamu.

tapi kamu itu di mana ajah
Aku tuh nyariin.

eh evita itu dari tadi nyari kamu
Nyariin kamu, Vin.
gimana acara makam malam
Dalamnya.
Bagus deh kalau kamu senang.
Kalau kamu senang, aku ikut senang.
kamu siap siap aku pengen mengenal kakak keluarga kepadamu

Ya.
biar aku ikut senang
biar aku ikut senang

Tadi Tante tuh nungguin loh.
Mana sih calon tunangan kamu?
Kapan kamu memperkenalkan tunangan kamu?
Jangan tunda-tunda lagi. Tante udah gak sabaran lagi nih.
Iya, Vin. Tante rasa sekarang udah waktunya loh.
Dua perempuan ini salah satunya tunangan kamu kan?
Atau jangan-jangan malah dua-duanya?
Enggak, Kevin, Tante cuma bercanda kok.
Habis Tante udah gak sabar. Yang mana sih tunangan kamu?
Ya udah, kalau kalian semua emang udah penasaran.
Aku kenalin tunangan aku.
Ayo semua, semua, kumpul, kumpul, kumpul. Ada pengumuman ya, ada pengumuman. Ayo sini, sini.
Jadi nama tunangan aku adalah
Kita.

tante aku mau ke rumah
Seorang gadis yang baik hati dan cantik.
Dia pantas sekali menjadi istri.

tante aku mau ke rumah
tante aku mau ke rumah
Mama tahu.
Ingin yang terbaik buat kamu, Vin. Yang terbaik buat aku.
kenapa maksimal kamu nyam panjang
Tangan aku.
Mama benar-benar bikin malu aku, tau gak?
Mama juga udah bikin sedih Evita, Tante Hera.
Mama juga udah bohong ke keluarga besar kita.
Mama nggak bermaksud seperti itu, Vin. Mama.
Cukup, cukup, cukup.
Aku nggak mau dengar penjelasan apa pun dari kamu.
Mama sengaja ingin menjatuhkan Evita ya?
Mama terpaksa melakukan semua ini karena Mama sayang sama kamu.
Seandainya Mama membiarkan kamu tetap bersama Evita.
Berarti Mama membiarkan kamu juga ikut menderita.
Gak mungkin kan tunangan kamu seorang.
Seorang gadis yang cacat.
Gadis yang tidak bisa dibanggakan.
Apa kata keluarga nanti?
Mama nggak bisa menangkap.
Mama gak bisa ngeliat kamu ditertawakan semua orang.
Dia cuma sakit dan sebentar lagi juga bakalan sembuh kok.
Dan kalaupun dia cacat seumur hidupnya, aku nggak mungkin ninggalin dia.
Karena aku cinta mati sama dia.
Kenapa Tante Dina tega melakukan semua ini sama aku?
Padahal Tante Dina udah tahu.
Aku tunangan Kevin, bukan Anissa.
Apa Tante Dina malu melihat keadaanku yang sekarang?
Evita, aku tahu gimana hancurnya perasaan kamu.
Taufik.
Saat kamu dipermalukan depan banyak orang kayak gitu.
Tapi demi Tuhan, Vita, aku nggak tahu apa-apa tentang ini.
Aku juga gak tahu kenapa Tante Dina tiba-tiba.
Memperkenalkan aku sebagai tunangannya Kevin.
Aku tahu kalau aku nggak datang pasti keadaannya nggak bakalan.
Harusnya aku nggak datang aja tadi. Aku minta maaf ya.
Ada apa dengan kalian?
Kok tangis-tangisan kayak begini, ada apa?
Apa?
Bukannya kalian seharusnya bahagia?
Anissa, jangan diem aja. Tante tanya ada apa?
Ini bukan tangis kebahagiaan yang Tante lihat, tapi kesedihan.
Hera, tadi.
Tadi Tante Dina udah kenalin tunangannya Kevin ke semua keluarganya.
Tapi anehnya Tante Dina bukan nyalahin Evita, tapi aku.